Bos, sekarang banyak poster, awas banyak copet.
Iya, saya sudah tahu.
Ini bisa merugikan kita. Kalau semua orang hati-hati, nanti kita nggak bisa nyopet lagi.
Kalau gitu, kamu hari ini gak usah nyopet dulu.
Kontrakannya bulan depan diperpanjang nggak? Mau, Pak. Kalau gitu lusa saya tunggu pembayarannya. Tenang, Pak, aman. Ya udah, Pak Saeb, kalau gitu saya permisi.
Pak. Kamu sendiri yang nganter? Iya. Biasanya Kang Ujang.
Dia lagi ada tugas khusus.
Kang Mus yang nganter.
Lagi ada tugas khusus.
Tugas khusus apa?
Kata Kang Mus.
Kang Mus sendiri yang nganter?
Katanya Ujang lagi ada tugas khusus.
Tugas khusus apa?
Kalau Bu Haji saya kasih tahu, nanti jadinya bukan rahasia lagi.
Uang kicimpring yang sudah laku mau diambil sekalian.
Nanti aja sama si Ujang.
Saya ke sini sambil kebetulan lewat.
Sekalian gantiin Ujang yang lagi ada tugas khusus.
Ada di dalam, lagi patroli.
Kabar bos dik dik gimana?
Harusnya hari ini sudah bisa berdiri.
Harusnya sekarang sudah sembuh.
Neneng minta izin sama Akang biar nggak dibilang kabur.
Kamu mau ke mana?
Pulang ke rumah orang tua Nining.
Semua perhiasan yang udah Akang beliin.
Udah jadi hak Nining.
Nining bawa semua.
Kalau pakaian yang bagus-bagus aja.
Yang jelek-jelek Nining tinggal.
Terserah mau diapain sama Akang.
Besok Nining mau daftar ke pengadilan.
Agama. Hasilnya.
Nanti Nining kabarin ke Akang.
Ah, kamu mah suudzon aja.
Mungkin gara gara kemarin.
Mudah mudahan kemarin itu yang terakhir.
Kita sudah terlalu tua buat bertarung.
Saya juga takut ditiru anak anak dan remaja.
Kita nggak usah mungut iuran lagi di jalan.
Saya mah udah enggak.
Kalau kamu masih mau, terserah.
Kita kan sepasang sendal japit.
Kalau yang kanan ke jalan.
Yang kiri ke jalan.
Kalau yang kanan ke masjid.
Yang kiri juga ke masjid.
Kalau yang satu putus?
Dibuang aja dua-duanya.
Masa pakai sendal cuma sebelah?
ketika anak anak menghadapi kejahatan
Kenapa?
Badan.
apa yang mereka inginkan
Semua. Saya juga.
untuk memperbaiki kejahatan mereka sendiri
badan saya sakit semua
Kenapa berdiri lagi?
Kalau sakit jangan banyak gerak.
Udah bisa berdiri.
Tapi masih agak sakit.
Udah bisa jalan.
Tapi harus pelan-pelan.
Besok atau lusa.
Bawa aja hasil produksi kamu ke sini.
Hari ini kamu ada kerjaan?
Cuma mau ke toko tempat Iwan kerja.
Mau titip jual kaos produksi saya.
Sebelum ke sana atau pulang dari sana.
Bisa nengok Gobang sebentar?
Kamu masih mungut iuran di jalan?
Sudah enggak, Kang.
Udah nggak ada pemasukan.
Gimana rencana ke depan?
Seperti yang Akang suruh.
Jualan bubur ayam.
Saya nggak nyuruh.
Cuma ngasih saran.
Kan saya juga sudah lapor ke Akang.
Sudah pesan gerobaknya.
Terus saya bilang ke kamu.
Saya juga.
Kamu kerja di sini.
Bagian bersih bersih juga nggak apa apa.
Saya punya ijazah SMA.
Saya bawa aslinya, bisa dijadikan jaminan.
Saya kerjanya nggak benar.
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
Aku
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
Aku
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
saya juga ingin mencoba
Aku.
saya juga ingin mencoba
Lowongan yang tersedia cuma cleaning service.
Punya pengalaman kerja apa?
Calo di terminal.
Sebelumnya? Pengangguran. Nah.
Selama jadi pengangguran, kegiatannya apa?
Ngelamar kerja.
Waktu saya ditanya kenapa keluar dari tempat kerja yang lama.
Terus kamu jawab apa?
Mukulin teman kerja saya.
Ditanya gara-gara apa?
Iya, terus saya jawab.
Saya disuruh nunggu kabar.
kerja itu ialah sangatlah bersumpah
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.

Ledang, ledang.
aku selalu jempol beimu
Ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Mus, di tempat sana di mana
Pernah kamu jadi
Kekuasaan. Apa yang
Kamu rasakan waktu itu?
Perasaan saya waktu itu seperti apa?
Apa pun yang kamu rasakan waktu itu.
Semua sudah menjadi masa lalu.
Kita ngobrol di luar aja.
Gimana? Akang udah sehat?
Gak usah aja.
Istri saya minta pisah.
Dia bosen hidup susah.
Istri Akang pengen hidup mewah.
Cuma pengen dibeliin rumah.
Bisnis kerudung aku masih bisnis sambilan.
Produksinya juga nggak banyak.
Belum produksi massal.
Jualannya biar pakai cara biasa aja.
Alasannya bukan itu.
Saya punya salah apa sama kamu?
Sebetulnya nggak salah.
Wajar aja seorang istri minta dibeliin rumah sama suaminya.
Yang salah saya.
Gak bisa buru-buru.
Dia nggak sabar.
Waktu saya ngambil keputusan nggak bakal lagi ke terminal.
Dia udah merasa.
Ngasih apa yang dia minta.
Dia nggak setuju akang usaha lele.
Saya pernah gagal.
Ya udah, gak apa-apa.
Akang jangan pasrah gitu.
Jangan sampai pisah.
Ini udah dibahas.
Dari sebelum saya kena musibah.
Waktu dia minta pisah.
Baik, Kang Bro.
Kalau Kang Bro?
Baik juga, Mas Bro.
Kalau kabar Bos Dik Dik gimana, Kang Bro?
Kata Kang Mus sudah lumayan, Mas Bro.
Jadi belum tahu.
Kapan Bos Didik aktif lagi ya, Kang Bro?
Ini udah suratan takdir saya, Im.
Saya nggak tahu, Mas Bro.
Gimana kalau yang gantiin bos dik dik, Kang Bro?
Saya emang gak pantas jadi bos, Mas Bro.
Mau nggak gantiin Kang Gobang jadi bos?
Kalau mau nggak mau, gantinya siapa?
Gak mau ah.
Buat jadi pemimpin itu.
Gak cukup cuma karena berani.
Tapi harus punya jiwa pemimpin, Mas Bro.
Saya setuju, Kang Bro.
Saya berani mah berani.
Tapi nggak punya jiwa pemimpin, Mas Bro.
Kalau Badrun gimana, Kang Bro?
Badrun mah gak cocok, Mas Bro.
Cocoknya jadi apa, Kang Bro?
Jadi tukang angon bebek.
Akang mau jadi tukang angon bebek?
Kalau serius mah bebeknya yang udah gede atuh.
Jangan bebek anaknya.
Kan Akang kasih makan terus.
Lama-lama juga nanti gede.
Jangan cuma dua ekor.
Jantan sama betina.
Nanti kalau udah gede kawin.
Berkembang biak, beranak pinak.
Kelamaan atuh nunggunya.
Sabar atuh, Mas Bro.
Bukan gak sabar.
Penasaran, Kang Bro?
Udah ah, saya pusing, Mas Bro.
Mending ngamen aja sana, Mas Bro.
Akang gak jadi mau buka toko oleh-oleh?
Dagangannya bukan dari yang titip jual.
Dagangannya mah iya.
Nggak bisa turun?
Ya udah nanti Esi ngasih tau Kang Mus.
Kang Mus mau bantu?
Kang Mus juga lagi butuh investasi buat usahanya sendiri.
Kan gak ada salahnya.
Siapa tahu bisa.
Buka toko oleh-olehnya gak jadi.
Akang mau jadi tukang bebek aja.
Kalau Akang memang udah mantap, terserah.
Itoh mah sebagai istri ngedukung.
Euis ke antosan.
Emak udah dapat rumah.
Kita usaha kecimpring.
Bisa buat kejemur banyak kecimpring.
Tadi saya udah ke rumah Kang Gobang.
Badannya udah sehat.
Sekarang hatinya yang sakit.
Sepertinya lamarannya ditolak.
Ajak kerja di tempat kamu aja.
Usaha saya masih gini gini aja.
Makanya Ujang juga terus pindah ke Kang Mus.
Kalau gitu suruh ikut Kang Mus.
Tapi istrinya nggak setuju.
Mau istrinya si Gobang usaha apa?
Saya kira dia udah ngerti.
Cepat atuh nelponnya, Mus.
Yaudah nanti saya telepon si Gobang.
Terima kasih sudah berkabar.
Silahkan dilihat-lihat dulu, Teh.
Saya OTW ke tempat kamu.
Tadi pakai motor aja.
Kamu pakai motor, terus emak jalan kaki.
Mak nggak berani naik motor.
Emak waktu itu dibonceng.
Udah naik duduk di belakang.
Tapi nggak pegangan sama yang di depan.
Nggak pegangan ke jok.
Tijuralit dari motor ke belakang.
Ya apa-apa tuh, Ceu Edo.
Apa nanti juralit dari motor?
Kepalanya kebentur aspal.
Ketahan sama konde.
Waktu itu mau ke undangan.
Emak pas pakai konde yang gede.
Waktu itu belum musim.
Kalau rumahnya cocok.
Nanti produksi kecimpringnya pindah ke sana.
Harga sewa rumahnya cocok nggak?
Awas banyak copet.
Itu artinya apa?
Supaya orang berhati hati.
Kalau sampai orang berhati-hati.
Apalagi sampai semua orang berhati hati.
Ya ngerti atuh.
Kalau ngerti harusnya kamu gak nanya kenapa ini saya copot.
Sekarang banyak poster, awas banyak copet. Iya, saya sudah tahu. Ini bisa merugikan kita kalau.
Semua orang hati-hati, nanti kita nggak bisa nyopet lagi. Kalau gitu, kamu hari ini nggak.
Usah nyopet dulu. Cari poster seperti itu di tempat lain. Copotin semua. Siap, Bos.
Eh, Pak Rusdi, silakan masuk. Nggak usah, di sini aja. Saya cuma mau nanya, kontrakannya bulan
Depan diperpanjang nggak? Mau, Pak. Kalau gitu lusa saya tunggu pembayarannya. Tenang.
Pak, aman. Ya udah, Pak Saeb, kalau gitu saya permisi. Ya, Pak.
Iya, Bos. Sekarang kamu sama Deden harus nyopet. Terserah mau dapat dompet berapa.
Nyopet dulu. Disuruh nyari terus nyopotin poster awas banyak copet. Saya ralat.
Biasanya kalau pagi, bos saeb mengadakan briefing, tapi kadang-kadang enggak. Kami.
Langsung kumpul sorenya aja buat ngasih hasil setoran nyopet.
Terima kasih atas.
Wan, kita udah punya tempat baru. Coba saya lihat.
saya bau dompet dulu ya

Emangnya kenapa, Kang?
Bandung sekarang sama kayak Jakarta.
Sama apanya?
Udah gak ada yang murah.
Sok tahu kamu.
Kayak pernah ke Jakarta aja.
Ini yang buat ke Malaysia.
Dari akunya mah 50.
Nggak bisa ditawar?
Ini mah bahannya bagus.
Motifnya juga bagus-bagus.
Ini tanda terimanya.
Kalau saya dipajangnya di depan ya.
Biar banyak yang lihat.
Dia mah suka nyuruh mindah-mindah.
Yang itu di sini.
Yang ini di sana.
yang itu di sana
Gimana bos kamu aja lah.
Besok akan bayar.
Harus sesuai rencana.
Kamu udah sembuh?
Aku jus mangga.
Gak ada yang pesen makanan.
Kamu mau nraktir?
Saya mau minta soto Bandung pakai nasi.
Perkedelnya dua, es teh tawar, sama es campur.
Kamu kecil tapi makannya banyak.
Eh, gimana kabar Ubed sama Junaedi?
Kita cantik atau enggak?
Maksud saya kita bakal tangkap polisi juga nggak, Bos?
Kalau nggak hati-hati seperti racing.
Amit-amit, Bos, kalau kita sampai tangkap polisi mah.
Kak Ubed sama Kak Junaidi jualan di depan kafe.
Junaidi ikut jualan cilok.
Kak Junaidi jualan bajigur sama Dewi.
Alhamdulillah ya, usaha kita jalan.
Padahal tukang bajigur yang ngejual gerobak ini ke kita bilang jualan bajigur susah.
Dia bilang mungkin bajigur udah dianggap.
Kamu kenapa sih?
Nggak pede kenapa?
Gara gara poster tadi.
Saya khawatir semua orang sekarang udah waspada.
Takutnya begitu saya selip masuk ke tas.
Yaudah, tukar posisi.
Ubed, kamu lagi ngelamun?
Mereka tuh sekarang seperti musuhin aku.
Saya nggak tahu.
Gundala siapa, Bos?
Yang ngasih uang 100 juta ke Resti.
Suganda, Bos, bukan Gundala.
Gundala mah putra petir.
Kalau Suganda, saya nggak tahu putra siapa.
Gak usah dibahas.
Oke, kita nggak perlu ngebahas Ubed sama Junaidi lagi.
Makan dulu, biar kamu cepat gede.
Ih, mentang-mentang aku kecil.
Masih ingat saya?
Masih atuh, Kang.
Tapi Kang Jamal sekarang kelihatannya makin ganteng.
Oh ya? Resti dan anak buahnya.
Sudah kita tangkap semua, Pak.
Oke, tetap minta keterangan.
Apakah masih ada orang lain yang terlibat dalam komplotan mereka?
Minta keterangan juga dari orang-orang yang selama ini kita ketahui mengintai Resti.
Dan apa hubungannya dengan tindakan penipuan yang dilakukan oleh Resti?
Kita sedang melakukan penjemputan, Pak.
Kami dari kepolisian.
Diharap Anda ikut kami ke kantor polisi sekarang juga.
Dan ikut kami.
Mau tahu dia mau apa ke sini?
Kita mempunyai petunjuk salah seorang yang menjadi korban Resti.
Kita butuh banyak bukti dan saksi sebelum kasusnya kita limpahkan ke kejaksaan.
Debt collector untuk menagih uang Bapak dari Resti.
Saya terpaksa begitu.
Karena saya merasa Resti sudah menipu saya.
Dia nggak ada kabar.
Kenapa Bapak tidak lapor ke polisi?
Di terminal ada Jamal.
Apabila diperlukan, kami meminta kerjasama Bapak Suganda.
Untuk datang ke kantor polisi.
Mau apa ke sini?
Nanya-nanya gitu juga ke orang lain.
Jutaan orang lain yang datang ke terminal ini setiap hari.
Dari pagi sampai malam.
Jamal di terminal.
Itu tempat umum.
Ini tempat umum.
Siapa aja boleh datang ke sini.
Gobang sudah pensiun.
Muslihat sudah nggak ada urusan di sini lagi.
Saya datang ke sini bukan seperti orang lain yang datang ke sini.
Saya datang ke sini untuk mengambil kembali hak saya.
Tempat ini akan kembali menjadi kekuasaan saya.
Kalau kalian masih ingin tetap di sini, cari makan di sini.
Kalian harus berada di bawah kekuasaan saya.
Halo. Kang. Iya. Jamal.

Ke Dik Dik aja. Dik Dik belum bisa dihubungi.
Tanya ke Kang Mus.
Kata Kang Mus, biarin aja.
Ya udah, kalau gitu biarin aja.
Bos nyuruh kantor pusat.
Kamu kan pernah bilang.
Kalau saya jualan bubur ayam.
Kamu mau jadi asisten saya?
Terus ini gimana bawanya?
Murad, stop dulu. Saya capek.
Sebelum kamu gabung di sini.
Jangan nanya apa cita-cita aku dulu.
Apa cita-cita kamu sekarang?
Punya kafe sendiri.
Bukan numpang.
Jualan di depan kafe punya orang.
Bukan kafe, tapi bar.
Jualan minuman beralkohol.
Masa punya bar jualannya bajigur?
Kan bajigur bar.
Kalau cita-cita saya mah sederhana aja.
Bukan mau jadi pilot seperti kamu.
Saya mah tadinya mau jadi karyawan umum aja.
Kerja kantoran pakai baju.
Sabtu sama Minggu libur.
Orang kurang pendidikan seperti kita.
Mana bisa begitu?
Saya juga sempat kepikiran mau wiraswasta.
Tapi nggak tahu mau wiraswasta apa.
Terus modalnya dari mana?
Persoalan saya juga itu.
Makanya saya ikut jadi copet.
Saya diajak enggak?
Ya.
Tapi semenjak lihat poster ini.
Saya jadi takut jadi copet.
Kenapa? Takut orang-orang jadi waspada?
Iya, terus kita ketahuan nyopet.
Diteriaki copet terus dikeroyok massa.
Terus kita babak belur.
Terus diseret ke kantor polisi.
Kalau memang udah niat buat jadi copet.
Kita harus jadi copet sejati seperti bos kita, bos saeb.
Nggak takut masa, nggak takut sama polisi.
Coba dia cepat.
Udah deh, badan.
Aku gak ngajak kamu bukannya apa-apa.
Tapi aku pengennya kamu juga punya kafe sendiri.
Udah, kita jalanin aja dulu sayang sekarang.
Sambil mikir sama berusaha.
Gimana caranya usaha kita jadi rame.
Tambah rame, rame terus.
Iya, kayaknya itu lebih mungkin.
Tadinya saya mau usul gitu.